Aku jadi ingat antingnya mama.
Waktu itu kan hilang di sini.
Ya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Pernah nggak nemuin anting di sekitar sini?
Soalnya anting saya jatuh.
Oh, saya sih enggak.
Tapi boleh Ibu tanyakan kepada manajer saya di sana.
Oh gitu, makasih ya.
Iya, Bu, sama-sama.
Kamu tolong bilangin Kiki siapin baju saya.
saya ganti di kantor aja
Gak usah. Biar aku aja.
ternes apa apa ya

Gendong aja ya. Aduh.
Nak, besar sekali harapan Papa.
Kalau kamu benar-benar bagian dari keluarga Alfahri.
gak usah sih
Kiki mau nanya sesuatu deh sama Mbak Mirna.
Tes DNA iku apa toh, Mbak?
Kok Kiki nggak ngerti?
Gue kayaknya sih pernah baca.
Nanya-nanya.
tidak ada yang nanya
tidak ada yang nanya
Kalau Mbak Andin tahu.
Terus bilang ke
Itu loh, Mbak Andin.
Terus topiknya yang dibahas itu.
Masalah tes DNA.
Mau mengidentifikasi jenazah.
Untuk memastikan soal hubungan keluarga.
Apakah itu keluarganya atau bukan.
Bekalnya Rena gimana, udah siap?
yaudah kalau gitu kita jalan ya
Untuk identifikasi jenazah.
Dan untuk memastikan hubungan keluarga.
Buat apa ya Mas Al kok kayak gitu?
Iku kudu urusanmu ki. Ya, itu urusannya Mas Al.
Kalau kamu ikut-ikut diserangap, lep, hilang dari muka bumi ini.
Nah, Jing Jing Pau Pau nggak bisa bekerja, nggak dapet duit, Ki.
Ya, udahlah ya, ngurusin diri sendiri aja ya.
Jess, aku masuk sekolah dulu ya.
Salim dulu sama Oma.
Ayo peluk dulu Oma. Oh, have fun ya di dalam kelas ya.
nih pakai tasnya dulu
Udah yuk, tunggu ya.
Ke kantor polisi Majakarya kan, Bu?
Ada keluarga di sana, Bu?
Enggak, saya hanya mengunjungi teman lama aja.
Boleh nggak aku cerita soal papa?
Teman-teman, aku mau cerita.
Tadi pagi aku naik sepeda sama papa.
Tiba-tiba sepeda aku meluncur.
Papaku keren.
Such a good story, Rena.
Saya nggak mau makan.
Saya nggak selera.
Kalau dikasih makan ya makan.
Kalau lu sakit, siapa yang mau peduli sama
aku mau makan
Aku
aku mau makan
Bukan urusan kamu ya.
Saudari Elsa Anindita?
Ada kunjungan untuk Anda.
Siapa? Suami Anda.
Nino akhirnya kunjungin gue di sini.
Apa dia udah maafin gue?
aku mau jadi pria
Aku.
aku mau jadi pria
aku mau jadi pria
Dia masih marah sama gue.
Dan dia ke sini mau ceraiin gue.
Kenapa ada orang tuanya Nino?
Mereka pasti udah tahu.
Mereka pasti benci sama gue sekarang.
Mama udah tahu semuanya dari polisi.
Apa yang kamu lakukan ke Nino?
Kamu begitu tega lakukan ini sama Nino.
Aku nggak sengaja melakukan itu.
Tapi semuanya udah terjadi, Sa.
Aku tuh cuma pengen Nino gak terlibat lagi.
Di urusannya Mbak Andin.
Itu aja gak lebih.
Kalau masalah itu.
Bisa kita bicarakan baik-baik kan?
Diskusikan, cari jalan keluarnya.
Bukan kamu pakai cara kekerasan.
Kirim preman nyelakain Nino.
Bukan itu caranya, Sa.
Aku gak sengaja melakukan itu.
Tapi semuanya udah terjadi, Sa.
Aku tuh cuma pengen Nino gak terlibat lagi.
di urusan mbak andi
di urusan mbak andi
di urusan mbak andi
Itu aja gak lebih.
Kalau masalah itu.
Bisa kita bicarakan baik-baik kan?
Diskusikan, cari jalan keluarnya.
Bukan kamu pakai cara kekerasan.
Kirim preman nyelakain Nino.
Bukan itu caranya, Sa.
Ma, maafin aku, Ma.
Mama tahu aku cinta banget sama Nino.
Mama jangan kayak gini sama aku.
Aku udah anggap.
Aku udah anggap mama mamaku sendiri.
Kalau mama marah kayak gini aku sedih, Ma.
Mama benar-benar kecewa sama kamu.
Mama pikir kamu tuh perempuan baik-baik.
Kamu sebenarnya istri terbaik.
Buat Nino. Kamu tuh menantu kesayangan Mama. Tapi apa? Kamu kirim preman buat
Mencelakai Nino dan Nino hampir kehilangan nyawa.
Nino, Papa minta kamu setelah ini kamu putuskan masa depan kamu sama Elsa, ya.
Papa nggak mau ikut campur lagi masalah kamu. Kamu lebih tahu apa yang terbaik buat kamu. Ya, lakukan.
Ya. Sayang, aku minta maaf ya. Aku gak mungkin ngelakuin itu ke kamu. Aku cinta sama kamu, sayang.
Lagi bagaimana aku bisa menjalani pernikahan ini dengan kamu.
Aku harus bisa lakuin ini demi Elsa.
Selamat siang, Pak.
Siang, Bu, ada yang bisa kami bantu?
Saya ingin bertemu dengan salah satu tahanan di sini.
Baik, namanya siapa, Bu?
Tunggu sebentar ya.
Saudara Mateo, ada tamu untuk Anda.
tunggu sebentar ya
Gue turut prihatin ya, Andin.
Soal Elsa ditahan.
Lo yang sabar ya.
Kakak udah tahu kalau misalkan Elsa ditahan?
Kemarin gue udah kunjungin Elsa ke sana.
Karena gue diperiksa sebagai saksi.
Hukuman Elsa nggak lama ya.
Yaudah kalau gitu gue duluan ya.
Soalnya sebentar lagi ada kelas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku mau jenguk Elsa.
Papa sama mama mau ikut nggak?
Karena mama lagi pergi sama teman temannya.
Oh iya, ya udah gak apa-apa.
Makasih ya, Pa.
Mau dijemput jam berapa?
Nanti kita ketemuannya di Stanford Coffee.
Di sebelah kampus aku.
Aku selesai ngajar jam.
Udah kalau gitu, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ada satu tugas lagi buat kamu.
Tapi kamu harus sangat berhati hati, Randy.
Jangan sampai ada saksi mata.
Karena ini sangat berbahaya.
Apa, Pak, yang harus saya lakukan?
Aku harus tenang.
Tenang supaya semua ini.
Berjalan lancar dan Elsa bisa dibebaskan.
Dari tahanan.

Ibu siapa?
Saya.
Dia.
bawa sel tahanan
ibu mau apa kesini
Saya mau mengajukan penawaran untuk kamu.
Jangan coba macam-macam sama gua.
Ibu tahu sendiri akibatnya.
Saya tawarkan untuk kamu.
Sehingga Elsa bisa dibebaskan.
Akan memberikan kamu
Kamu masih punya waktu.
Aku sudah lakukan apa yang Elsa minta.
Kamu minta Mama menawarkan 500 juta untuk Mateo.
Uang sebanyak itu dari mana, Elsa?
Kemarin kamu 30 juta aja gak ada.
Kamu mau pinjem sama mama.
Aku punya uang 1 miliar, Ma.
Itu imbalan karena aku udah laporin Mateo ke Randy.
Jadi aku mohon sama mama.
Mama ke Surabaya ketemu sama Mateo.
Suruh ubah laporannya.
Atas aku yang bersalah.
Dan juga suruh dia.
Tindakan dia itu.
Di luar perintah aku.
Bantu aku ya, Ma.
Cuma itu cara supaya aku bisa keluar dari sini.
Kalau dia nggak mau gimana?
ma dia butuhmu
Dia butuh uang, Ma.
Dia bantu aku, dia butuh uang banyak, Ma.
Buat anaknya yang sakit.
Aku janji ini terakhir kalinya aku ngerepotin mama.
Satu hal lagi, Ma.
Jangan sampai tahu.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Mama sudah lakukan permintaan kamu, Elsa.
Mama tahu ini salah.
Tapi tetap saja mama lakukan ini.
Thank you.
Tumben papa agak lama.
Antingnya nggak ada.
Iya, kok gak ada ya, Ma?
Apa jatuh? Tapi tadi di mobil tuh masih ada.
Kok gak ada ya?
Kok aneh ya?
Tadi tuh masih ada, mah.
Tadi aku sempat lihat di dalam mobil.
Terus aku masukin ke dalam tas.
Kok nggak ada sih?
Aku jadi ingat antingnya mama.
Waktu itu kan hilang di sini.
Ya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau nanya deh.
Pernah nggak nemuin anting di sekitar sini?
Oh, saya sih enggak.
Tapi boleh Ibu tanyakan kepada manajer saya di sana.
Oh gitu, makasih ya.
Iya, Bu, sama-sama.
Jadi anting saya hilang di sekitar sini.
Mungkin aja ada yang menemukan dan.
Setahu saya sih nggak ada, Mbak.
Tapi saya coba tanyain ke staf yang lain ya, Mbak.
Boleh minta kontak Mbak?
Biar nanti kalau ada bisa hubungi langsung, Mbak.
Boleh, boleh, boleh, boleh banget.
Saya kondisiin dengan staf-staf yang lainnya, Mbak.
Ya, makasih ya, Pak, ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu sudah di Stanford Cafe?
Ini aku masih ada di sini, aku nungguin papa.
Papa udah sampai?
Papa baru aja sampai nih.
Oh gitu, kita mau langsung jalan aja, Pak?
Yaudah, tapi aku ke toilet sebentar ya.
Papa tunggu di mobil ya.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, nggak apa-apa.
Wah, kamu tuh makin cantik ya.
Tante saya duluan ya.
Makasih ya kamu udah bantuin aku.
Lagian kamu tuh mau ke mana sih?
Pakai umpet-umpetan segala sama suami kamu.
Aku ada urusan penting, Ra.
Ya udah kalau gitu aku jalan dulu ya.
Sarah bilang ada urusan soal anaknya.
Berarti anak yang
Tadi aku ketemu sama temannya mama loh.
Aku lupa sih namanya siapa.
Tapi aku masih ingat mukanya.
Aku lupa sih, Pak.
Tapi yang pasti bukan Tante Clara kan?
Kalau Tante Clara?
Soalnya mama lagi pergi sama Tante Clara ke Pulau Seribu.
Tapi aku rasa bukan deh, Pak.
Tapi aku nggak inget namanya juga sih.
Andin, Andin masih muda udah lupaan.
Jadi kita jalan yuk.
Apa pun keputusan kamu soal pernikahan kamu sama Elsa.
Papa sama Mama akan mendukung kamu.
Asal kamu bahagia.
Makasih banyak, Ma, Pa.
Udah mau mengerti.
Aku sekarang mau langsung kantor aja ya.
Gimana kalau kamu di rumah aja?
Kamu tuh kelihatan capek, sayang.
Kalau kamu kerja malah tambah stres, ya kan?
Udah di rumah ya.
Justru kebalikannya.

Kalau di kantor kan aku bisa kerja.
Tapi kalau di rumah nggak ngapa-ngapain justru.
Ya udah kalau gitu. Iya.
Berangkat kerja ya.

Mungkin lebih baik aku telepon langsung.
Pasti tahu.
masih tahu sekaligus juga
Assalamualaikum Pak Rafael.
Waalaikumsalam, Pak Nino.
Sebelumnya saya minta maaf.
Kalau saya telepon mendadak.
Pengen bicara sedikit.
Ini menyangkut Elsa. Oh, soal itu, Pak. Saya udah tahu. Dan saya juga udah tahu alasan Elsa.
Melakukannya. Saya turut prihatin ya, Pak, atas apa yang terjadi. Iya. Sekali lagi saya minta maaf.
Kalau semuanya terjadi seperti ini. Saya sudah melupakannya, Pak. Oh ya, apa Pak Rafael ada waktu? Saya.
Ingin ngobrol sesuatu dengan Bapak. Boleh, Pak Nino. Kebetulan hari ini saya ada waktu. Kelas saya sudah.
Beres. Oh, oke. Kalau gitu kita ketemu di Stanford Coffee Cafe ya. Kafenya itu deket sama kampus Bapak.
Baik, Pak Nino. Sampai ketemu. Ya udah kalau gitu sampai ketemu. Aduh, cucu mas.
Gimana sekolahnya, pinter nggak? Pinter. Oh, pinter. Pinter. Terus teman-teman Rena.
Pak Bos kok tumben udah tiba-tiba di sini aja?
Ajak Rena jalan sama Andin, boleh? Oh, mau jalan-jalan sama papa? Of course. Ya udah, jalan-jalan ya sama papa sama mama ya. Rena.
Mau ikut jalan sama papa mama?
Udah pamit dulu sama oma.
berangkat dulu ya ma
Aduh, Mirna, saya senang sekali ngeliat kedekatan Al sama Reina.
Ya apalagi saya, Bu. Saya tuh ngeliatnya kayaknya adem aja Pak Bos tuh.

Pasti Andin sudah bicara sama Al.
Supaya Al lebih memperhatikan Reina.
Makanya Al kasih surprise ke Rena seperti ini.